Enggak, kalau dideketin kepala aku emang aku sakit.
Kenapa kalau dia ngerti, dia ngerti.
Aksi seorang ibu yang marah-marah kepada para penumpang KRL tujuan Jakarta Bogor.
Suara keributan yang terdengar keras.
Kemudian memancing petugas keamanan KRL yang datang menemui ibu tersebut.
Kepada petugas, ibu itu mengaku merasa pusing.
Melihat penumpang lain yang duduk di depannya dengan kaki selonjor hingga disilangkan.
Aksi ibu yang marah-marah itu menjadi tontonan banyak penumpang.
Petugas keamanan KRL pun berusaha untuk menenangkan amarah ibu tersebut.
Bahkan mengancam akan menurunkan keduanya jika masih saja ribut.
Sabar, sabar, tahan, tahan. Udah.
Aksi adu mulut antar penumpang di dalam kereta Commuter Line.
Juga terjadi dan viral di media sosial.
Penumpang pria berkemeja kotak-kotak ini memaksa masuk ketika penumpang lain hendak keluar kereta.
Akhirnya pria berkemeja kotak-kotak itu pun cekcok.
Dengan penumpang lain yang hendak turun di pintu kereta.
Beberapa penumpang mencoba melerai keributan dan meneriaki pria tersebut.
Namun, pria berkemeja kotak-kotak itu tak terima dan
Semakin marah hingga mendorong penumpang lain.
Tugas keamanan KRL yang datang akhirnya meminta pria tersebut untuk turun dari kereta.
Namun, pria tersebut menolaknya.
Udah bangun sini.